Kejaksaan Tinggi Jawa Timur untuk sementara akan melakukan pemeriksaan terhadap Lanyala Mataliti di Kejaksaan Agung.
Dan menahannya di Rutan Salemba, Cabang Kejaksaan Agung Jakarta.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur akan melakukan penyidikan untuk memeriksa Lanyalla hingga pelimpahan berkas tahap 1 ke Jaksa Penuntut Umum.
Mereka berusaha mempercepat proses pemberkasan agar bisa diserahkan dan juga dilimpahkan ke pengadilan Tipikor.
LaNyalla akan ditahan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung hingga 20 hari ke depan atau hingga proses pemberkasan selesai.
Setelah pelimpahan tahap 1 selesai dan menyatakan P21, maka akan dilakukan pelimpahan tahap 2.
Dan pada tahap inilah nanti LaNyalla akan dibawa ke Surabaya untuk diserahkan bersama dengan alat bukti yang sudah dimiliki oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Kejati Jawa Timur berjanji pelimpahan tahap 2 tidak akan memakan waktu lama.
Yakni kurang lebih satu minggu. Penahanan kan kami bisa titipkan di Rutan Salemba Cabang Kejaksaan Agung. Kan kita lembaganya sama Kejaksaan. Tidak ada.